Sementara itu, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini membagikan sembako gratis kepada 12.000 pasukan kuning.
Ini merupakan wujud terima kasih warga dan Pemkot Surabaya kepada belasan ribu pahlawan kebersihan tersebut.
Sebanyak 12.050 sembako gratis mulai dari beras, minyak goreng, telur ayam dibagikan secara gratis oleh Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini.
Kepada 12.050 pasukan kuning kota Surabaya dalam acara Pesta Cak Kun 2018 yang digelar Minggu pagi.
Kegiatan ini merupakan wujud ucapan terima kasih Pemkot Surabaya mewakili warga Surabaya kepada para pahlawan kebersihan yang selalu menjaga lingkungan di kota Surabaya.
Ya, ke depannya semoga pasukan kuning diberi tambah sukses, tambah lebih maju lagi, dan Surabaya semakin baik, semakin baik, semakin baik.
Untuk kesejahteraan pasukan kuning seperti
Apa Pak perhatian dari Pemkot sendiri?
Untuk upah bulanan gimana?
Sesuai UMK ya.
Sudah berapa tahun, Pak, jadi pasukan kuning?
saya jadi pasukan kuning tiga tahun
Kuning 3 tahun. Ya senang Mas, dapat penghasilan lebih banyak. Terus ini ada bonus-bonusan ini, anak-anak semuanya senang, tambah maju.
Ibu sudah berapa tahun ikut Pasukan Kuning?
Untuk honornya itu seperti apa,
Gimana Bu, harapannya apa Bu dengan adanya pesta pasukan kuning ini?
Mudah-mudahan tahun ke depan ya gini lagi.
Usianya berapa, Bu?
Dengan adanya Hari Cak Kuning ini, apa harapannya, Bu?
Kalau masih bisa ya masih bisa lanjut.
Permintaan ibu gitu loh, Mas.
Masih bisa dipakai.
Tak lanjut aja gitu.
Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini mengaku.
Pesta Cakun ini setiap tahunnya digelar usai penganugerahan Piala Adipura.
Namun karena gelaran Adipura mundur, acara ini baru dilaksanakan pada bulan Desember.
Sebetulnya biasanya kan setelah Adipura, setelah kita nerima Adipura.
Tapi Adipuranya baru besok.
Jadi biasanya bulan Juli atau Agustus.
Tapi karena ini Adipuranya nggak mulai-mulai.
Jadi kita baru besok Nilana Dipura.
Sehingga ya udah kita adakan karena ini kan udah ditunggu sama mereka.
Ya sedikit, tapi mereka nunggu ada sembako, ada itu.
Ribu sekian.
Ya, kita nambah.
Nambah dari Dispora, Satgasnya Dispora.
Nanti mungkin ke depan kita juga akan tambah dari Satgasnya Dinas Pendidikan.
Karena jumlahnya banyak sekali untuk dinas ini.
Selain membagikan sembako gratis, belasan ribu pasukan kuning ini juga dihibur oleh orkes musik dangdut.
Wahyu Pratama, Surabaya.